Saat ini Presiden Joko Widodo akan mendarat, sesaat lagi akan mendarat di Labuan, Banten.
Untuk melihat bagaimana kondisi terkini dari lokasi yang menjadi terdampaknya tsunami.
Yang terjadi di kawasan tersebut pada hari Sabtu malam tanggal 20.
Ya, dan saat ini helikopter yang membawa Presiden Republik Indonesia beserta rombongan.
Telah tiba di lapangan Ahmad Yani, Banten, Labuan Banten untuk meninjau dan melihat kondisi para korban.
Maupun lokasi yang menjadi terdampak dari tsunami yang terjadi beberapa waktu lalu itu.
Dan di sini juga penjagaan juga cukup ketat oleh.
Para petugas.
Paspampres dan pihak-pihak terkait, dan rencananya nanti Presiden juga akan mengunjungi sejumlah titik lokasi pengungsian.
Dan juga melihat titik-titik yang menjadi pusat terjadinya tsunami.
Yang menjadi terdampak dari tsunami yang meluluhlantakkan kawasan bibir pantai, terutama yang di daerah Pantai Carita.
Selain itu, memang selain yang ada di kawasan Banten,
Tsunami juga menerjang wilayah Lampung, bagian pesisir Lampung.
Di mana saat ini dari BNPB sendiri menyatakan bahwa hingga pukul 7 pagi ada sekitar 281 korban yang dinyatakan meninggal dunia.
Namun ini masih akan terus diupdate terus oleh pihak BNPB karena melihat kondisinya juga cukup sulit untuk dijangkau oleh para petugas BNPB.
Dan pihak pihak terkait untuk mengevakuasi korban.
Tidak hanya itu, juga masih terdapat korban hilang yang sampai saat ini belum ditemukan.
Dan saat ini kami masih menunggu Presiden untuk turun dari helikopter.
Di Banten mengalami hujan yang cukup deras pada pagi hari, namun di siang hari ini.
Ataupun di pagi hari ini, tepatnya hari Senin, terlihat kondisi cuaca cukup baik.
Dan ini adalah helikopter kedua. Perlu kami sampaikan pula karena sepertinya warga juga.
Masih menunggu apakah ini helikopter yang ditumpangi oleh Presiden Joko Widodo.
Namun begitu memang direncanakan Presiden Joko Widodo akan hadir dan melihat bagaimana kondisi terkini pasca terjadinya tsunami yang terjadi di kawasan Banten.
Dan ini baru saja mendarat helikopter kedua.
Namun kita belum mengetahui, kita masih menunggu.
Apakah Presiden Joko Widodo berserta rombongan ada di helikopter kedua ini?

Di mana Presiden Joko Widodo ternyata memang telah tiba dan mendarat di lapangan.
Ahmad Yani, dan seperti yang Anda lihat di layar televisi Anda, Presiden masih berkoordinasi dengan
Dan juga pihak-pihak terkait untuk meninjau bagaimana kondisi terkini pasca terjadinya tsunami yang terjadi pada Sabtu malam sekitar pukul 9 lebih 27 menit waktu Indonesia Barat.
Dan Presiden di sini tampaknya sendiri tidak didampingi oleh Ibu Iriana, dan Presiden nantinya akan mengunjungi sejumlah lokasi atau tempat yang menjadi pusat pengungsian dan juga rumah sakit yang ada di kawasan Banten.
Dan tidak hanya itu, memang ada sejumlah titik yang menjadi fokus Presiden untuk melihat bagaimana kondisi terkini pasca tsunami seperti halnya yang ada di Pantai Carita.
Yang memang banyak meninggalkan korban jiwa di kawasan tersebut, termasuk halnya personil band 17 yang memang pada saat kejadian berada di sana sedang melakukan acara.
Cara yang.
Dilakukan oleh pihak PLN wilayah Jawa Barat.